Berikutnya pemirsa, ke informasi lain, orang tua kerap menggunakan musik untuk menenangkan anak-anak.
Namun tidak hanya sekedar menghibur, mengenalkan musik juga bermanfaat bagi tumbuh kembang buah hati Anda.
Ya, mulai dari meningkatkan rasa percaya diri, melatih fokus, hingga memperkenalkan kata-kata baru bagi anak.
Hampir setiap orang gemar mendengarkan musik, tak terkecuali anak-anak.
Selain menghibur, musik memiliki manfaat lain bagi si kecil. Enggak.
Musik bisa digunakan sebagai media untuk mengontrol emosi anak agar lebih tenang dan terarah.
Anak mulai usia 3,5 tahun bisa mengenalnya melalui alat musik keyboard.
Ya, kebetulan karena kita menggunakan alat musiknya keyboard, keyboard itu kebetulan alat musik satu yang dia variatif sekali.
Dari mulai jenis suaranya, jenis ritmenya gitu.
Jadi kita bisa memperkenalkan itu.
Tutsnya ringan, sehingga untuk anak-anak yang baru belajar bermain musik, secara motoriknya mereka tidak akan kesulitan dengan beban tutsnya sendiri seperti itu.
Anak yang terlibat dalam musik seperti menyanyi, menari diiringi nada, serta bermain alat musik memiliki rasa percaya diri lebih tinggi.
Saat mengikuti lirik lagu, anak juga belajar mengenal aneka kata yang akan melatih kemampuan berbahasa mereka.
Dia berani tampil di depan umum.
Nggak grogi dan lebih peka.
Kalau ada lagu, sekarang dia lebih cepat hafal, lebih cepat ngerti.
Dan dia lebih bertanggung jawab kalau dikasih tugas atau PR dari Bu Siska.
Tuh dia rada pendiam.
Pendiam, judes gitu.
Dia dengan lingkungan juga kadang-kadang suka antipati gitu kan.
Sekarang dia lebih ceria, lebih karena dia kan di mana-mana ketemu orang, ketemu banyak orang gitu kan.
Terus kedua, dia ini lebih fokus.
Benar, lebih fokus di
Jadi kalau misalnya.
Selain mengasah kreativitas, latihan musik berdampak bagi perkembangan motorik anak.
Daya konsentrasi pun dapat diasah melalui berlatih musik.
Tapi memang musik ini mempengaruhi perkembangan otak di bagian frontal lobe.
Nah, frontal lobe itu yang bagian executive functionnya.
Jadi dia untuk decision making, untuk berpikir kritis gitu.
Jadi pengaruhnya nanti dari frontal lobe itu.
Untuk membuat anak menyukai musik,
Suasana menyenangkan perlu diterapkan.
Pada anak usia di bawah 6 tahun,
Cara yang bisa dilakukan adalah dengan mengajak anak menggerakkan anggota tubuh.
Saat mengikuti lirik lagu tertentu.
Sabila Destu, Endra Rizaldi, Jakarta.